Seluruh rider MotoGP telah menuntaskan dua rangkaian free practice pada Jumat 18 Maret 2022 di sirkuit internasional Mandalika.
Juara dunia MotoGP 2021 dari tim Monster Yamaha Fabio Quartararo juga menyatakan kesannya dengan hasil dari free practice hari pertama.
Setelah menuntaskan sesi free practice kedua di sirkuit internasional Mandalika pada Jumat sore, seluruh pembalap langsung keluar meninggalkan paddock untuk beristirahat.
Sejumlah rider terlihat juga menerima sapaan penggemar di sekitar paddock seperti Alex Rins, Aleix Espargaro, Takaaki Nakagami, dan Johann Zarco dan juga juara dunia MotoGP 2021 Fabio Quartararo.
Quartararo juga memberikan komentarnya terkait raihan cepat waktu tercepat dalam free practice kedua dan berharap catatan waktu terbaik bisa terus berlanjut.